Smoking area? Tidak tahu yang mana. Tidak tahu yang mana. Di situ ramaikah pada jam itu? Saya cuma melihat selintas ya, nggak perhatikan juga seramai-ramainya kayak gimana.
Cuma saya menunjukkan kalau oh ya saya nanti balik lagi gitu ya. Balik lagi, sekitar jam berapa Anda bilang? Kan saya reservasi jam 4, otomatis jam 4. Segitu. Setelah itu tadi Anda sempat jelaskan juga.
Anda ke Bath and Body Works ya? Ya. Di situ. Berapa lama masih ingat? Saya ingat saya ya mungkin beberapa menit, lumayan lama juga saya milih-milih sabun itu. Lokasinya itu.
Olivier saya paham Olivier itu di lantai dasar ya? Iya. Kalau Bath and Body Works itu di mana? Sebenarnya saya nggak ada tujuan ke.
Keliling-keliling kalau ketemu apa ya yang kalau yang pantas saya beli gitu. Iya. Jadi kalau saya ditanya tempatnya tempat itu dari Olivier ke mana saya juga bingung soalnya saya muter-muter di mall itu juga.

Membuat Anda bisa tertarik untuk masuk ke situ? Soalnya ya tokonya besar, terus banyak pernak pernik yang kayak ya jual jual sabun, jual jual apa sih, semprot semprot badan gitu. Ya saya tertarik aja kan saya juga.
dan apakah ini orang yang sama seperti yang tadi jam lima belas tiga puluh masuk

Membeli tiga buah sabun itu bagaimana dialog Anda pada saat di counter untuk membayar kepada saksi, pada pelayan situ? Iya, tepatnya saya kurang ingat, cuman yang saya ingat.
Ya pasti saya akan menggesturkan kalau ini untuk tiga orang yang terpisah gitu. Jadi Anda bilang bahwa ke apa pelayannya?
Masukkan ke dalam satu paper bag tiga hadiah Anda itu, tiga sabun itu? Tidak ingat. Tidak ingat. Anda memperhatikankah pada saat Anda berada di counter itu apa yang dilakukan oleh pelayannya? Tidak juga ingat. Tidak juga ingat.
Di situ apakah ada paper bag jenis lain yang ukurannya berbeda atau lebih kecil dibanding paper bag yang diberikan kepada Anda? Tidak perhatikan dan tidak ingat. Tidak perhatikan. Setelah itu apa yang Anda lakukan?

Membawa paper bag? Maksudnya masuk ke Olivier, Pak? Ya, oh iya, masuk ke Olivier. Sekitar jam 4-an. Sekitar jam 4? Iya, jam 4 lewat kali kira-kira. Setelah itu siapa ya yang melayani?
Apakah masih sama? Sama mbak yang tadi itu. Mbak yang tadi, terus apa komunikasinya dengan Anda? Dia ya gesturnya kayak, oh ya selamat datang, ya udah kayak.
Enggak, dia ingat. Masih ingat. Terus habis itu apa kejadian selanjutnya? Saya buntuti dia aja. Buntuti dia? Buntuti dia. Maksudnya apakah dia bilang kalau oh mejanya sudah tersedia atau Anda menanyakan kepada
Tidak ingat mbak itu ngomong apa ke saya. Oke, Anda buntuti dia, posisinya berarti dia di depan, Anda di belakang. Jauh.
Kah posisi itu? Kira kira begitu, enggak ingat kalau seberapa jarak saya tidak ingat. Seberapa jarak Anda tidak ingat. Terus Anda melewati lorong yang sama seperti Anda tadi katakan.
baik mungkin isinya saja langsung dilihatin ya mulia
Dalam keterangannya saksi Cindy mengatakan bahwa dia akhirnya ke meja 54 karena ada suara dari Anda yang mengatakan, "Mbak, meja itu aja." Bagaimana nih? Yang benar yang mana? Kalau keterangan dia saya tidak.
Jadi Anda apakah mengeluarkan suara atau gestur lah atau nunjuk? Tidak. Tidak. Pada saat.

Dia tentukan saya di mana, saya duduk di sana. Baik, pada saat Anda berada di belakang si

Pertama kali ya? Iya. Oke, sekarang coba yang kedua itu sekitar 16.14-an. Minta waktu yang mulia. Belum nyala. Yang kedua. Coba diputar pelan-pelan.

Sana apa pertama kali yang Anda lakukan? Saya duduk, lalu saya melihat menu, saya mungkin main handphone, sekitar itu aja. Oke. Lalu saya Sebelumnya mungkin.
Tasnya? Iya, itu benar. Ini tasnya. Iya, itu Iya. Ini bajunya ya? Dan ini tiga paper bagnya? Kelihatannya seperti itu, iya. Iya. Baik, mungkin isinya saja langsung dilihatin Mulia, langsung konfirmasi barang bukti, tolong dibuka. Tolong maju, terdakwa. Silakan penasihat hukum. Ya kayaknya itu deh sabunnya, saya juga kurang begitu ingat yang mana belinya. Iya, pitanya iya di atas. Iya. Iya. Iya sama. Ya, sama ya. Oke. Baik, pada saat Anda pertama kali datang, tas Anda taruh di mana?
Maaf ini bocor, jadi saya maju sebentar ya. Boleh. Iya, makasih. Ya, Anda pertama kali datang, tas Anda taruh di mana? Atau mungkin yang mulia, mohon izin.
Kami ada meja bulat.
Yang mungkin cocok dengan.
Apa yang ada di Olivier.
Ini bukan barang bukti karena yang di barang bukti ada di Olivier.
Tapi kami sudah ada meja bulat.
Yang sama persis untuk simulasi.
Saja, apakah diperkenankan untuk ditaruh di sini?
Kalau mau rekonstruksi di tempat.
Di TKP bukan di sini.
Bukan, Yang Mulia, pada.
Coba tenang ya.
Digambal dalam rekaman? Rekaman.
Gambar dalam rekaman, baik.
Atau dibuka dalam.
Gambar rekonstruksi yang ada di dalam berita acara.
Kamar rekonstruksi, baik.
Baik, saudara terdakwa.
Taruh tas di atas meja kah?
Atau di tempat duduk?
Saya tidak ingat.
Seingat saya di kiri saya aja.
Kalau yang paper bag saya tidak ingat.
Di kiri Anda maksudnya di atas meja sebelah kiri?
Atau di tempat duduk sebelah kiri?
Tas di samping?
Paper bag itu saya lupa.
waktu saya berada
Baik, izin yang mulia mungkin.
Mau menunjukkan yang di rekonstruksi foto.
Ya.
Pada saat itu.
Ya, saya melakukannya.
Saya duduk di sana seingat saya.
Duduknya lebih ke tengah di sini, benar seperti ini?
Ingat atau tidak?
Sebenarnya saya tidak begitu ingat pada saat itu juga.
Tidak begitu ingat.
Tas benar di samping kiri ini?
Kalau tas sih kayaknya benar ya.
Oke, kalau ini paper bag.
paperback saya tidak ingat
Tapi ini benar rekonstruksi versi saudara terdakwa ya?
Yang Anda tanda tangani juga dan Anda setujui?
Ada pengacara juga yang mendampingi?
iya betul betul ya
benar ya ini
Ini.
Iya, saya yang meletakkan pada saat itu.
Ya, Anda akuin ya.
Berarti di rekonstruksi ada dua versi ya?
Versi saudara terdakwa dengan versi penyidik yang berdasarkan keterangan saksi saksi.
Benar seperti itu?
Yang satu lagi saya nggak melihat sama sekali.
Tidak ikut ya?
Tapi ada di lokasi?
Saya ditaruh di restoran sebelahnya.
Jadi saya tidak melihat sama sekali.
Apakah pengacara Anda mendampingi juga pada saat itu?
Atau ikut melihat?
Rekonstruksi versi penyidik.
Kita tidak bisa, tidak boleh lihat.
Saya bertanya kepada terdakwa.
Apakah ada pengacara Anda yang mendampingi rekonstruksi dari versi penyidik yang berdasarkan keterangan saksi?
saya tidak melihat jadi saya tidak tahu
Saya tidak melihat jadi saya tidak tahu.
Izin yang mulia.
Silakan duduk kembali.
Izin yang mulia.
Posisinya ya pada saat itu saya duduknya di sana ya mungkin saya ingatnya saya duduk di situ pada waktu.
Ya, dan ini sama seperti gambar yang tadi ditunjukkan ya?
Sepertinya sama ya.
Sepertinya sama, baik.
Memang paper bag sudah ada di atas.
Lalu setelah itu, setelah paper bag berada di atas itu, apa tindakan Anda selanjutnya? Karena di situ ada menu.
Apakah langsung memesan atau seperti apa?
Saya ingat saya melihat lihat dulu saya mau pesan yang mana buat sayanya sendiri.
Buat Anda sendiri?
Buat Anda sendiri, lalu setelah itu?
Lalu setelah itu saya bertanya, saya nggak tahu yang mana duluan, lihat menu duluan atau bertanya duluan, tapi saya ingat saya bertanya boleh pesan di bar atau tidak.
Boleh pesan di bar atau tidak. Lalu setelah Anda tadi juga sempat ditanyakan oleh rekan saya dan Anda menjawab bahwa Anda memesan di bar.
Terus habis itu ada juga.
Anda sempat diminta foto.
Anda meminta untuk difoto ya?
Meminta untuk difoto.
Posisi waktu Anda meminta foto.
Bukan, kalau kayak gini.
Ini bukan foto ya?
Kami mohon juga dipastikan.
Apakah video ini sebagai barang bukti enggak?
Ini bukan foto.
Ini bukan foto yang ini.
Kami keberatan kalau yang diputar.
Bukan barang bukti.
Makanya saya juga membatalkan ini bukan foto.
Makanya ini bukan foto.
Saya tegaskan lagi. Kenapa Yang mau kami tampilkan.
Ini makanya mau ditampilkan lagi.
Ditampilkan, dimajukan lagi ke depan.
Saudara terdakwa coba maju.
Iya, kurang lebih di situ.
Posisi pada saat itu.
Berdasarkan keterangan dari ahli digital forensik.
Di situ memang garisnya sesuai dengan arah meja 54.
Memang Anda melihat tidak ke arah meja lima?
Tidak, pada saat itu saya sama sekali tidak melihat ke meja saya.
Konsentrasi pose saja.
Setelah itu Anda kan membayar ya?
Nah, setelah membayar itu Anda melihat tidak ada.
Seseorang yang sedang meracik Vietnamese ice coffee di belakang dari kasir.
Tidak memperhatikan ke sana.
Tidak memperhatikan juga.
Di dalam persidangan ini juga sempat ditampilkan rekaman tersebut.
Anda membenarkan rekaman itu?
Waktu Anda sedang membayar?
Saya cuma perhatikan waktu saya membayar, ya itu saya.
Sekitarnya apa saya nggak tahu.
Di sekitarnya apa saya tidak tahu.
Pada saat keterangan dari Rangga yang barista.
Membuat kopi, di situ Anda juga memperhatikan juga, memperhatikan.
Bahwa dia itu.
Sedang meracik ada apa.
Dari balik lemari di.
Di depan lemari. Itu Anda lihat?
Di persidangan ini?
Di persidangan saya melihat ya videonya seperti itu.
Melihat videonya seperti itu.
Dan waktu itu ada Anda memang di situ ya?
Baik, setelah itu.
Setelah Anda membayar.
Melalui jalur yang sama atau?
Ada jalur yang berbeda seperti Anda?
Tidak ingat? Pada saat itu.
Apakah balik dari.
Tempat pembayaran sampai.
Ke meja, Anda sempat melakukan.
Atau SMS ke siapa?
Sebenarnya saya kayaknya saya telepon ya, saya telepon.
Saya memakai telepon dan saya pakai WA juga.
Saya selalu.
Pada saat di perjalanan itu dari setelah membayar.
Sampai tempat duduk maksudnya?
Saya memakai telepon.
Anda memakai telepon dalam arti menelpon atau apa ini?
Saya kurang begitu ingat, tapi saya ingat sih saya memakai telepon benar.
Anda memakai telepon?
Sempatkah menelpon seseorang atau apa?
Saya sempat menelpon seseorang.
Sempat nelfon, berarti dari posisinya adalah dari waktu bayar.
Sampai ke meja lima.
Ini rekonstruksinya yang mulia, sudah ketemu.
Ini Pak penasihat hukum.
Ini adalah yang sama seperti di berkas perkara.
Kemudian Anda sempat menelpon.
Sempat menelpon siapa?
Saya tidak akan kasih tahu di sini.
Tidak akan kasih tahu?
Tidak ada kendala, saya hanya tidak mau memberitahukan siapa yang saya telepon itu aja.
Tapi bukan, tidak ada hubungan dengan kasus ini.
Bagaimana kita bisa tahu tidak ada hubungan kalau Anda juga tidak memberitahu siapa orang yang Anda telepon?
Ya kalau gitu jawaban saya tidak mau memberitahu siapa yang.
Kalau memang itu jawaban Anda.
Setelah itu berapa kali Anda melakukan telepon dengan orang itu?
Berarti coba kembali lagi ada rekaman yang mulia dari waktu setelah terdakwa ini membayar sampai duduk kembali di meja.
CCTV nya?
CCTV 7 mungkin ya.
Nah, setelah itu kan berjalan ke meja.

nah sembilan ini
Sembilan.
Nah.
Ini.
Diputar tadi.
Ini sempat ada saksi yang memberikan keterangan juga waktu.

Anda sedang menelpon? Seingat saya menelpon. Seingat Anda, Anda menelpon di posisi ini ya?
Iya, waktu jalan dari kasir.
Waktu jalan dari kasir.
Sepertinya itu handphone saya, iya.
Oke, sudah tidak terlihat di sini ya.
Saudara terdakwa setelah Anda sampai lagi.
Itu apa lagi yang Anda lakukan?
Saya melihat menu.
Saya ingat menunya besar.
Lalu separuh.
Saya berdirikan di meja.
Sebelumnya Anda sudah memesan minuman ya?
Dengan dua koktail.
Mungkin di situ dulu mungkin ya sebelum Anda.
Menjelaskan lebih jauh.
Dua koktel itu tadi Anda katakan.
Kepada rekan saya bahwa itu karena melihat.
Rencananya itu akan diberikan kepada siapa atau Anda minum sendiri?
Siapa aja yang mau minum.
Kalau Hani yang mau minum.
Ya bolehlah minum gitu.
Tapi ya saya cuma pesen itu karena pikiran saya.
Beli satu gratis satu gitu aja.
Lalu pada saat itu juga.
Anda sempat di WA.
Hani sempat Anda tawarkan minum?
Saya tawarkan ke semuanya, Pak.
Tawarkan semuanya.
Dua koktel itu.
Apakah sempat Anda tawarkan?
Atau Alamanda minum dua duanya?
Terus satu lagi saya minum sedikit.
Jadi rencana Anda yang tadi Anda bilang itu mau serah.
Mau berikan ke Hani itu gimana?
Kenapa misalnya sekarang Anda minum sendiri?
Tidak jadi karena saya pikir.
Oh ya, saya masih nunggu.
Ya nanti Hani saya pesenin lagi.
Toh juga dia bukan pesen spesial untuk minum tersebut.
Lain halnya dengan Mirna yang benar dia memesan.
Apakah Anda tahu kalau memang rencananya kan mau dikasih ke Hani?
Memang Hani itu suka alkohol?
Lalu kenapa timbul di benak Anda bahwa ini untuk Hani?
Beli satu gratis satu.
Kalau Hani mau minum silakan.
Kalau tidak ya saya.
Kalau tidak Anda yang minum sendiri?
Tapi itu Anda belum sempat tawarkan kepada Hani.
Jadi baru di pikiran Anda aja?
Setelah sampai di meja 54 Anda melihat menu lagi.
Setelah itu berapa lama kemudian sampai Vietnamese Ice Coffee itu?
Sampai di atas meja.
Tidak ingat tepatnya berapa lama, saya tidak perhatikan.
Yang melayani Anda laki-laki atau perempuan?
Maksudnya yang Melayani.
Menuangkan Vietnamese ice coffee itu?
Setelah sampai di meja itu.
Apa yang dilakukan oleh pelayan itu terhadap minuman Vietnamese ice coffee?
Yang tadi saya jelaskan sudah.
Jadi dia membawa kopi Vietnam itu yang bentuknya unik.
Jadi saya pertamanya bingung itu minumnya gimana.
Saya tidak tahu kalau cangkir yang di atasnya akan diambil.
Jadi sewaktu dia meletakkan itu.
Ya sembari dia melakukan apa yang dia harus lakukan.
Yang seperti juga pernah diterangkan di sini.
Ada gelas ya.
Isinya itu coba gelasnya dulu.
Gelas satu isinya itu apa, bisa Anda jelaskan?
Gelas yang dibawa bening?
Gelas yang di bawah bening, di dalamnya ada?
Saya melihat cairan yang seperti susu.
Cairan yang seperti susu, apakah ada es?
Di gelas bening itu?
Saya tidak perhatikan aloesnya.
Tidak perhatikan, tapi yang Anda pesan adalah?
Setelah itu di atas gelas putih itu, gelas bening itu ada apa?
Sekarang di gelas bening itu ada sesuatu yang aneh yang Anda lihat?
Yang saya ingat cuma seperti cairan seperti susu.
Cairan seperti susu aja?
Warnanya memang warna susu?
Esnya sendiri itu seberapa banyak?
saya tidak memperhatikan esnya
Sudah memperhatikan esnya ya?
Tapi warnanya memang normal warna susu?
Terus habis itu di atasnya ada Hario yang di sini pelayan Olivier mengatakan itu Hario.
Di atas di sini ditaruh ya?
Iya, seperti itu kira kira.
Lalu di atas ini ada apa di dalam sininya?
Dalamnya saya nggak lihat, Pak.
Saya cuma lihat pas lagi ditaruh di meja ya begitu aja, saya tidak.
Anda melihat ada bubuk kopi kah di atas ini?
Tidak, saya tidak melihat.
Maksudnya saya tidak berusaha untuk melihat.
Waktu ditaruh itu gimana? Saya duduk di sini nih.
Apakah di atas depan Anda ini?
Kira kira lebih dari meja ini.
Lebih dari meja Bapak?
Lebih dari meja maksudnya?
Di ujung sini.
Kira kira di ujung meja.
Coba ditampilkan lagi.
Nah, itu gambar meja aja, gambar meja.
Nah iya, ini maksudnya di sini?
Kira kira di tengah itu atau lebih.
Mungkin saya ingatkan ini ada dua versi dari.
Yang ada andanya adalah Anda yang memang Anda versi Anda.
Dan Anda telah setujui ini ya?
Iya, pada saat itu saya setujui, iya.
Memang akan ada berubah pada saat ini?
Pada saat itu saya sangat tertekan, kondisinya berbeda.
Kalau saya ditanya apakah saya benar benar ingat letak gelas itu di mana.
Kalau memang Anda tertekan, kenapa ada dua versi?
Anda kan bisa ikutan versi penyidik aja.
Nggak pernah versi Anda, nggak usah pakai versi Anda.
Kok Anda bilang tertekan tapi malah Anda bersikeras dengan versi Anda?
Kalau tertekan kan artinya mengikuti apa yang siapa yang keinginan si penekan.
Anda sekarang berbeda.
Gitu ya, Pak? Oh, kalau saya bukan begitu.
Kalau Anda seperti apa jadinya?
Kalau saya ditekan untuk mengakui kalau kamu ini berbuat sesuatu yang salah.
Tapi saya tidak berbuat hal itu, mana mungkin saya mengikuti dia.
Tapi Anda menandatangani didampingi oleh pengacara pada saat itu?
Pada saat Anda dengan versi Anda sudah didampingi oleh pengacara Anda?
Sudah, Anda juga sudah menandatangani berita acara itu? Sudah ya?
Dan di berita acara itu juga dikatakan bahwa ini memang tidak ada tekanan dan lain sebagainya.
Itu keterangan saya.
Iya, itu keterangan Anda memang benar ya?
Baik, kita berpegang sama coba yang Anda katakan dulu.
Di sini kah ditaruhnya?
Kira-kira di yang centerpiece tengah itu, di antara situ atau yang di putih-putih sebelah.
Ini masih bisa berubah nih sekarang?
Terus terang saya juga kurang begitu ingat, Pak, di mana.
Cuma kalau Bapak nanya jarak sejauh itu kira-kira.
Setelah itu apa?
Yang dilakukan oleh si runner ini?
Saya ingat dia nuangin sesuatu dari teko.
Ruangin sesuatu dari teko.
Baik, menuangkan sesuatu dari teko itu, apa Anda melihat apa yang ada di dalam teko atau Anda mencium aromanya?
Kira-kira seperti itu.
Kira kira seperti itu.
Ada gambar selanjutnya mungkin lanjutkan.
Kira kira seperti itu dituangkan sini.
Apa yang Anda hirup?
Apakah ada aroma yang Anda hirup?
Anda sempat ada berdialog dengan si runner itu?
Dialognya cuma sekedar komentar.
Uapnya saya tidak perhatikan keluar atau tidak, cuma saya tercium aja.
Tapi Anda tahu bahwa ini memang air panas?
Saya tidak tahu.
Tidak tahu pada saat dituangkan itu Anda tidak merasakan ada hawa.
Panasnya kah waktu dalam jarak segini?
Enggak ya, enggak ada, Pak.
Baik, setelah dituangkan, memang di sini Anda sempat melihat apa yang dilakukan oleh si pelayan dengan gelas ini, gelas yang di atas ini?
maksudnya di bawah
Hilang itu dibawa?
Di dalamnya sempat lihat pada saat dibawa?
Apakah ada bubuk bubuk lain atau ada aroma lain selain aroma kopi?
Tidak ada ya Iya, tapi. Dan saya tidak melihat ke dalam
Tidak ada aroma lain selain aroma kopi?
Baik, setelah itu yang dibawa oleh pelayan itu apa saja?
Dan yang ditinggal di atas meja apa aja?
Seingat saya ya cuma kopinya itu sama sedotan, yang lainnya dibawa dia.
Kopi sedotan, sedotan ditaruh di samping atau di dalam?
Kiri kanannya itu saya masih kurang begitu ingat.
Tapi bukan di dalam?
Bukan di dalam ya.
Setelah memang pelayan itu pergi membawa teko dengan gelas hario ini.
Yang ditinggal di atas meja, saya ulangi, sedotan dengan gelas.
Ada apa, tisu?
Itu saya tidak ingat.
Tidak ingat ya?
Untuk gelasnya sendiri itu kan sudah sekarang dituangkan air dari teko ini.
Gimana lapisan airnya dalam sini?
Yang saya ingat bawahnya itu masih tetap susu yang pertama kali.
Yang belum dituang apa apa dari teko tersebut.
Lalu di atasnya?
Atasnya warnanya hitam.
Atasnya warna hitam. Susunya itu masih terlihat seperti yang pertama kali Anda lihat itu warna putih susu?
Putih susu ya?
Putih susunya kayak ya putih susu yang Indomilk kental itu loh.
Setelah itu gelas atasnya warnanya hitam?
Berarti terlihat ada dua lapisan ya, putih susu dengan hitam.
Apakah ada warna warna lain yang Anda lihat selain itu?
Tidak, saya tidak perhatikan begitu jelas, cuma yang saya lihat hitam putih, oh ya udah.
Esnya masih ada?
Esnya saya tidak lihat dari awal.
Tidak, setelah dibawa pun Anda tidak melihat bahwa ini ada es?
Tidak perhatikan dalam itu ada es atau enggak, saya cuma lihat begitu aja.
Baik, setelah itu, setelah ditaruh di sana, ada satu gelas, apakah ada gelas lain yang datang ke meja 54?
Nah, itu dia saya lupa gelasnya yang datang duluan itu kopi atau koktail.
Kopi atau koktail?
Yang mana duluan saya tidak kurang begitu ingat.
Lalu tapi yang saya ingat waktu saya menunggu.
Itu saya minum koktel saya.
Waktu menunggu. Setelah itu kalau berdasarkan keterangannya saksi Marlon yang setelah diberikan di persidangan ini.
Memang setelah disajikan kopi oleh saksi Agustriono, kemudian dia membawakan koktail Sazerac dengan old fashion.
Anda tahu diletakkan di mana?
Saya tidak ingat.
Tidak ingat diletakkan di mana. Setelah itu kopinya itu di mana bagian meja?
Gambar aja mejanya. Lanjut.
Ya, ini. Coba sekarang di sini ditaruhnya di bagian mana? Apakah di dekat depan Anda atau di kanan Anda atau di kiri sini?
Ini kopinya atau koktelnya, Pak?
Oh ya, Bapak tanya koktail.
Tidak ingat juga saya.
Tidak ingat. Yang Anda ambil akhirnya yang Anda minum itu ini atau ini?
Salah satu dari yang itu.
tidak ingat yang mana
Tahu yang mana, gak bisa bedain.
Posisinya, baik, sekarang posisinya ini kan kata Anda, versi Anda adalah ini jauh di depan Anda.
Berarti Anda segaris ya?
Anda kira kira segaris dengan itu.
Sekarang yang mau saya tanyakan, kalau dua koktel itu kira-kira nih versi Anda, kira-kira di kanan Anda kah atau di kiri Anda dari kopi ini?
Tidak ingat.
Tetap tidak ingat.
Tetap tidak ingat? Baik, kalau memang tidak ingat, yang Anda ingat tidak Anda mengambilnya itu pakai tangan kanan atau tangan kiri?
Tangan kanan sih saya bukan kidal.
Tangan kanan. Tangan kanan mengarah ke arah mana dari kopi?
kalau itu tidak ingat tidak ingat
Yang Anda habiskan itu koktail Sazerac atau Vietnamese?
Saya tidak tahu yang mana.
Tidak tahu juga. Kalau memang seperti itu, apakah dalam keadaan.
Sazerac dan Old Fashion sudah di atas meja, Anda sempat menyentuh dari sedotan?
Sedotan dan kopi Mirna saya tidak pernah sentuh.
Tidak pernah sentuh sama sekali.
Posisinya tetap pada keadaan semula.
Ya, setelah itu versi dari saudara Marlon adalah pada saat dia datang itu sedotan sudah ada di atas, di dalam gelas. Bagaimana tanggapan Anda?
Saya tidak bisa menanggapi hal tersebut.
Tidak bisa menanggapi.
B.
Versi Anda adalah sedotan masih di dalam, masih di bawah?
Ya. Paper bagnya di mana pada saat itu? Pada saat kopi disajikan?
Tidak ingat kapan?
Ya, entah masih di meja atau sudah di belakang saya tidak tahu.
Dalam berita acara Anda, di sini dikatakan juga bahwa Anda memindahkan paper bag sebelum kopi datang. Ini gimana?
Ya mungkin pada saat itu saya ingatnya begitu.
Coba dilihatkan dulu CCTV nya waktu penyajian kopi.
Dari kamera.
Ini paper bag masih ingat?
Itu terlihatnya seperti paper bag?
Terlihat seperti paper bag ya?
Pada saat disajikan oleh Agus Riono, coba diputar.
Ya. Masih ada paper bag di atas meja?
Nah, keterangan Anda di BAP ini pada saat disajikan paper bag sudah ada taruh di belakang. Ini yang benar yang mana sekarang?
Saya tetap pada pendirian saya kalau saya sebenarnya tidak ingat.
Loh, sekarang pada Anda juga mengatakan setuju dengan.
Berita acara Anda yang Anda sampaikan di penyidikan. Berita acara di penyidikan Anda bilang paper bag itu sudah tidak ada di atas meja pada saat kopi datang.
Jadi yang benar yang mana?
Saya mengerti, tapi pada saat itu saya juga sebenarnya tidak begitu ingat.
Tidak begitu ingat, kenapa Anda mengatakan bahwa itu sudah dipindahkan, kenapa tidak Anda katakan, saya tidak ingat, Pak?
Pada saat itu mungkin kondisinya lain atau bapak yang menanyakan penyidiknya itu lain terhadap saya, kan bapak juga tidak bisa tahu kondisi saya seperti apa pada saat itu.
Tapi ini dengan sadar Anda katakan bahwa memang itu dipindahkan di atas meja sebelum kopi itu datang?
Anda sadar pada saat itu?
Pada saat itu yang saya katakan, keterangan saya.
Saya tanyakan Anda sadar tidak pada saat Anda mengatakan ini?
Sadar. Pada saat itu apakah Anda dalam keadaan ngantuk atau dimarahin sama polisinya?
Tidak ingat ngantuk atau tidak ingat dimarahi?
Tidak ingat kondisi saya seperti apa.
Tidak ingat apa?
Kondisi saya seperti
Tidak ingat. Pada saat itu di samping Anda ada pengacara?
Ada, seharusnya ada.
Pada saat rekonstruksi Anda juga sadar melakukan rekonstruksi itu?
Sadar? Baik, kalau memang seperti itu.
Jadi Anda pegangannya adalah ini BAP benar atau versi Anda yang sekarang Anda benarkan ini?
Yang sekarang, jadi yang BAP ini Anda katakan bahwa ini Anda kenapa nih bisa berbeda?
Saya tidak tahu kondisi saya kenapa saya ngomong begitu pada saat itu.
Mungkin pada saat itu yang saya ingat, jadi saya bilang itu.
Pada saat itu yang Anda ingat, sekarang yang Anda ingat beda lagi gitu maksudnya?
pada saat itu saya tidak tahu
Gimana nih? Saya jadi bingung, coba saudara.
Terdakwa? Tidak begitu ingat pada saat.
Ini saya ingin tahu juga konsistensi Anda.
Di BAP Anda bilang yang Anda sadar dan Anda tanda tangani, Anda bilang paper bag itu sudah pindah ke belakang sebelum kopi datang.
Sekarang Anda katakan dengan sadar juga kalau paper bag itu masih ada pada saat kopi disajikan.
Jadi kesadaran Anda yang mana yang benar ini?
Gini, waktu kejadian.
Saya kan tidak terlalu fokus dan memperhatikan paper bag itu di mana dan kapan diletakkan, mana yang ditaruh di meja duluan.
Lalu tiba tiba saya dituduh membunuh teman saya.
Nah, itu kenyataannya.
Jadi otak saya juga bingung gitu.
Oh iya ya, dulu gimana ya saya taruh di mana. Pada saat.
Ditanyakan itu Anda sudah jadi tersangka atau sebelum Anda tersangka juga sempat ada pertanyaan?
Saya terus terang tidak ingat.
Kalau ditanyanya kapan.
Apakah ada pertanyaan yang sama sebelum Anda ditetapkan sebagai tersangka?
Mungkin pernah ya.
Mungkin pernah atau yakin pernah?
Sebelum Anda ditetapkan sebagai tersangka, apakah ada semacam dialog dengan penyelidik atau dengan teman-teman misalkan Hani?
Itu mengasalah mengenai apa sih yang Anda lakukan pada saat di Cafe Olivier?
Dengan teman teman tidak.
Atau dengan penyelidik sebelum Anda di BAP?
Apakah pernah ada diskusi dulu atau dialog lah dengan penyelidik pada saat itu?
Tetap pada pendirian saya, saya sebenarnya tidak ingat.
tidak ingat jelas
Tidak jelas pada saat itu.
Jadi yang jelas Anda sadar saat ini itu beda dengan yang sadar Anda pada saat di penyidikan ya?
Dulu itu saya cuma, saya tidak bisa bilang tidak ingat.
Saya merasa saya ditekan untuk memberikan jawaban itu aja.
Bentuk penekanan seperti apa sih?
Dengan kata kata lah yang seperti Bapak lakukan kadang kadang sama orang orang lain.
Penekanannya verbal atau fisik atau bentuknya seperti apa dijelaskan?
Kalau di BAP lebih secara verbal ya saya ditekan.
Lebih secara verbal.
Tapi waktu direkonstruksi itu mental saya benar benar tertekan.
Mental benar benar tertekan.
Tapi dalam keadaan sadar?
Sesadar sadarnya orang tertutup.
Sadarnya Anda ya.
Oke, saya lanjutkan.
Sekarang berarti posisinya adalah Sazerac dan Old Fashion sudah di atas meja.
Betul. Setelah itu di meja 54 sebelum Mirna dan Hani datang, apakah ada orang lain yang duduk di situ atau singgah di meja?
Apakah ada pelayan yang menghampiri Anda pada sebelum, setelah Anda duduk di meja 54 sampai Hani dan Vera datang?
Kalau itu ada.
Seingat saya ada satu yang menanyakan bagaimana minumannya.
Terus yang satu lagi yang mengambil gelas.
Yang saya minum. Pada saat itu saya kan nggak tahu yang mana yang old fashion, mana saya.
Sempatkah dia menyentuh Vietnamese ice coffee itu?
Saya tidak ingat.
Tidak ingat atau memang tidak melihat atau memang tidak disentuh?
Di BAP Anda, Anda bilang tidak ada yang menyentuh. Jadi ini yang benar tidak perhatikan, tidak lihat, atau tidak ada yang menyentuh?
Sekarang sadaran Anda saya tanya lagi nih, sadar di BAP atau sadar sekarang?
Pada saat itu mungkin kosa kata saya tidak begitu detail sampai sekarang ya, tidak lihat, tidak memperhatikan itu, saya mungkin belum tahu.
Di BAP Anda bilang tidak ada yang menyentuh, tapi sekarang Anda bilang tidak.
Jadi yang benar yang?
Ya, saya akan tetap di persidangan ini, saya tidak akan pernah.
Persidangan aja, baik. Kalau memang seperti itu. Itu untuk yang pelayan pertama. Pelayan kedua itu ngapain?
Pelayan yang kedua mengambil gelas yang sudah hampir kosong.
Mengambil gelas yang sudah hampir kosong berarti yang Anda minum ya di antara koktel itu ya?
Iya, di antara satu.
Saya tanyakan lagi, ada menyentuh?
Itu saya tidak perhatikan juga.
Tidak perhatikan juga ya? Baik, kalau memang tidak perhatikan. Setelah itu apa yang dilakukan oleh Anda di sekitar area meja 54?
Saya ya duduk menunggu, lihat menu mau pesen apa buat makan, terus main handphone, terus saya sempat juga ngambil kaca bercermin.
Sudah begitu dimasukin lagi ke tas saya, udah sekedar itu aja.
Tas Anda ditaruh di mana?
Masih di kiri ya?
iya di kiri
Setelah itu. Setelah Hani dan Vera datang. Mirna. Hani dan Mirna datang. Itu bagaimana reaksi Anda? Atau memang sebelumnya ada chat sebelumnya dengan mereka?
Enggak ada waktu itu yang.
Tidak ada chat dengan mereka?
Maksudnya sebatas, oh bukan chatting ya, maksud saya itu kan mengobrol, tapi kalau cuma ngasih tahu itu bukan chatting menurut saya.
Kalau kasih tahu bukan chatting.
Itu cuma notify aja gue lagi di mana, gue lagi di mana gitu.
Kalau yang itu saya ingat Mirna ya tetap bilang gue lagi meeting, tapi jam 4an masih tetap, maksudnya jam 4an datangnya.
Terus kalau Hani dan Vera nggak ada kabar. Lalu sekitar jam 5 itu kayaknya Mirna yang bilang saya sudah di sini, maksudnya gue udah di sini.
Tapi di sininya itu saya nggak tahu di mana di sini.
Lalu saya ya udah siap siap, oh udah mau datang nih si Mirna gitu.
Setelah itu sekitar jam berapa Mirna dengan Hani datang?
Sekitar mungkin 10 menitan sesudah saya mendapat notify tersebut.
Sebelum mereka itu menghampiri Anda, di situ di dalam CCTV dijelaskan juga oleh dua ahli digital forensik, yaitu M. Nuh dengan Christopher.
Terlihat ada gerakan dari Anda di tas. Setelah itu juga ada gerakan Anda memegang gelas Vietnamese ice coffee.
Mungkin kita tampilkan dulu yang mulia.
Yang mulia, yang Christopher ini nggak bisa diputar lagi yang mulia.
Karena kemarin kita minta juga diputar nggak dikasih. Kok sekarang bisa muncul lagi?
Enggak, ini yang di BB?
Yang boleh diputar itu hanya dalam barang bukti.
Flash disk, iya, yang kami putar yang di flash disk.
Bukan yang dari Christopher.
Tapi keterangan Christopher mengatakan itu.
CCTV.
Coba difokuskan ke sini.
Pada saat itu Anda melihat ini apa?
Yang saya tunjuk ini?
Apakah itu terlihat sama seperti paper bag yang tadi saya tunjukkan sebelumnya dari kamera belakang?
Tapi paper bag itu pada saat ditampilkan memang masih di situ ya?
Ini ada terlihat Anda menggeser sesuatu di sini?
Ya, itu ada gerakan?
Saya tidak merasa saya menggeser paper bag.
Tapi terlihat ada gerakan di sini?
Kalau tidak terlihat maju sedikit mungkin.
Kalau kelihatan itunya saya terlihat.
Terlihat ada gerakan ya.
Tapi tidak jelas.
Iya, tapi terlihat ada gerakan di sini ya.
Iya, paper bagnya ini bergerak?
Bergeraknya ke arah seperti apa?
Coba ditampilkan.
Tadi yang Anda lihat, tadi kan Anda sudah membenarkan Anda melihat itu.
Saya tidak tanya Anda itu yakin atau tidak Anda menggeser atau tidak.
Tapi yang saya lihat yang digambar itu tadi Anda sudah membenarkan bahwa ada pergerakan paper bag.
Apakah dari posisi seperti ini jadi bergeser seperti ini?
Itu tidak terlihat kalau seperti itu.
Jadi terlihat seperti apa?
Cuma seperti ada sesuatu yang muncul aja gitu?
Sesuatu yang muncul dari mana?
Nggak tahu saya.
Coba dilihat gambarnya lagi.
Apa kurang jelas?
Atau memang Anda harus maju dulu nih?
saya akan maju lagi
Di sini mungkin?
Itu sebenarnya nggak kelihatan itu paper bag atau bukan, Pak?
Saya tidak nanya paper bag.
Anda sudah meyakini tadi ada benda lah sesuatu di situ ya.
Iya, benda sesuatu.
Tapi itu bergerak.
Setelah saya lihat dekat, tidak terlihat seperti paper bag itu.
Saya tidak nanya paper bag.
Saya lihat benda itu bergerak atau tidak.
Ke arah mana benda itu bergerak?
Ada pergerakan.
tapi saya tidak tahu itu apa
ke arah seperti ini kah
Bukan bag itu kayaknya.
Enggak, saya enggak nanya back.
Saya nanya ini bergerak ke mana?
Tangan ya.
Iya, bergerak ke mana?
Ke arah kanan dari situ?
Ke arah kanan.
Yang tadinya itu seperti ini.
Jadi bergeser seperti ini kah?
Jadi seperti apa?
coba ditunjukkan sama anda
Gesernya seperti apa?
Coba mungkin bisa dijelaskan sendiri oleh terdakwanya yang mulia.
Coba seperti apa yang Anda lihat?
Yang mulia, kita keberatan.
Udah bilang nggak lihat paper bag.
Saya tidak nanya paper bag.
Jangan tunjukkan paper bag dong.
Ini benda saja.
Ini benda saja.
Bahwa atas pertanyaan penuntut umum yang memperlihatkan gambar CCTV, terdakwa mengatakan dan melihat.

Benda yang bergerak bergeser.
Tapi benda itu apa?
Sayanya juga nggak tahu di situ saya bukan.
Paper bag atau bukan.
Saudara tidak bisa pastikan?
Bisa pastikan.
Itu jawaban terdakwa.
tidak bisa pastikan
Makanya saya oke saya ganti benda lain sekarang.
Posisi bergeraknya seperti apa benda itu?
Katakanlah benda ini, benda ini.
Atau begini aja.
Tadi kan bergeser.
Ibaratnya itu barang di depan saudara.
Bergesernya itu ke arah kanan atau ke arah kiri? Kalau saya.
Kalau saya duduknya di balik yang nggak kelihatan itu, pokoknya kan saya juga nggak kelihatan itu ada saya di situ atau enggak ceritanya.
Jadi kalau geser begitu ya mendadak.
Dipandang dari depan sana ya.
Itu kan saudara melihat tadi bergeser.
Kalau ke arah sana.
Kalau duduk saudara di sini ibaratnya.
Ini saudara kan tidak pastikan juga saudara yang duduk di sini ya.
Apabila ada orang duduk di sini.
Ini barang di sini dipandang CCTV dari sana.
Menurut saudara bergeser ke sana itu ke kanan atau ke kiri?
Kalau menurut yang tadi diulang ulang terus itu sepertinya ada muncul barang di sebelah kanan saya kalau saya duduk di sini.
Ya kan, berarti ke kanan ya.
Sekarang saya tanyakan.
Di sini atau bukan?
Saya tidak tahu.
Waktu tadi Anda datang.
Tadi Anda bilang sempat menelpon.
Anda masuknya ke area ini atau bukan?
Atau kami putarkan lagi nih?
Dari arah yang berlawanan kedatangan Anda?
Nah, ini coba dilihat.
Ini Anda yakin itu siapa?
Itu terlihat seperti saya?
Terlihat seperti Anda, bajunya sama?
Coba diulangi sedikit lagi. Nah, ini.
Itu duduknya di tempat ada benda tadi yang bergeser kah?
Orang itu, orang yang di CCTV ini?
Coba diputar, baik.
Iya, itu orang yang sama?
Orang yang itu ya.
Apakah orang itu adalah orang yang sama seperti tadi yang di kasir?
Dan masuk dengan membawa tiga paper bag itu?
Kalau yang di kasir dan di yang satunya lagi itu lebih jelas terlihat itu kalau saya. Lebih jelas itu saya.
Tapi ini Anda yakin itu Anda?
Tidak begitu yakin.
Tidak begitu yakin.
Kalau memang tidak begitu yakin, kenapa di berita acara rekonstruksi versi Anda, Anda juga duduk di meja 54 ini?
Ya karena saya diberitahu meja 54 di sana.
Tapi kan Anda punya hak untuk menolak.
Anda kan didampingi pengacara juga.
Di berita acara rekonstruksi Anda menyatakan dengan tegas juga Anda duduk di sini.
Tunggu dulu, lain ini.
Jadi saya waktu di restoran, saya ingat.
Meja saya di mana.
Tadi pertanyaan Bapak dari CCTV ini apakah itu meja 54?
Oke, kalau memang seperti itu.
Apakah di restoran ini tempat duduk Anda dengan Mirna dengan Hani pada tanggal 6 Januari?
Saya tidak bisa tahu karena itu banyak barang barang di sebelah sebelahnya itu.
Saya mana tahu itu meja 54 atau.
Tidak bisa tahu?
saya tidak tanya meja lima puluh empat
Posisinya apakah benar di sini?
Jangan pikirkan ada nomor 54, nomor 1, nomor 2.
Apakah duduk Anda di sini?
Saya tidak begitu ingat saya duduk di mana.
Tetap tidak begitu?
Walaupun di berita acara rekonstruksi Anda duduk di sini juga tidak ingat?
Baik, kalau memang tidak ingat.
Nah, itu tadi pertama kali duduk.
Coba diulang sedikit.
kita lihat dari cctv sembilan coba
Itu kelihatannya saya.
Kelihatannya Anda atau memang Anda?
Sekarang Anda yakin ini Anda?
Tadi nggak ditanyakan itu saya atau bukan?
Jadi sekarang saya baru yakin itu saya. Tadi kan saya tanya.
Kan orangnya sama atau enggak.
Sekarang Anda bilang beda lagi.
Ini ya, ini benar Anda ya?
Mejanya tadi kan Anda bilang Anda sempat jalan nih di sini nih.
Katanya Anda versinya.
Nelfon di sini dan duduknya.
Juga di sini akhirnya yang tadi ada paper bag.
Terus juga ada pelayan.
Olivier yang menyajikan.
Dari versi yang dari sudut pandang.
Yang kamera sebaliknya.
Masih tetap itu Anda atau bukan?
Kalau yang ini, yang dekat ini.
Iya. Kalau memang seperti itu coba ingat-ingat.
Ini lokasinya secara gambar besar aja.
Ada orang di sini.
Ada paper bag di sini.
Terus habis itu nanti juga ada pelayan.
Ada dekorasinya juga di sini nih.
Yang tadi anda bilang ketutupan.
Ada meja kosong di sini.
Coba ingat si gambar secara keseluruhan.
Sekarang saya tanya, kamera 7.
Buka lagi, itu Anda.
Orang yang sama dengan ini atau bukan?
Tetap tidak bisa menentukan.
Tetap tidak bisa menentukan?
Baik, kalau tidak bisa menentukan.
Tapi memang ini lokasinya samakah?
Ini ada orang di sini.
Ini ada meja kosong.
Ada paper bag di sini.
Besarnya restoran itu aja saya juga.
Tidak begitu ngeh waktu saat itu.
Dan saya juga gak ngerti itu dari mana mana ke mananya.
Dari sini itu meja saya atau bukan.
Saya nggak bisa kenalin.
Iya, Anda tidak bisa mengenali meja Anda.
Tapi dari sudut luas lokasinya.
Atau keadaan sekitar lokasi itu.
Ini juga ada tanaman-tanaman.
Jadi intinya Anda.
Tapi saya tidak bisa konfirmasi dari kamera ini.
Karena muka saya tidak terlihat.
Untuk mengetahui Anda apakah harus dilihat?
Mukanya sama atau tidak dilihat gambaran besarnya?
Bajunya kan sama.
Tasnya juga sama.
Baju dan tas saya kan udah disita sama polisi.
Enggak, waktu ini gambar di sini.
Ya tidak bisa ditentukan juga.
Maaf ya kalau pikiran saya.
Coba saya pikir pertanyaan jaksa agar ini yang sudah.
Tidak perlu di.
Ulang-ulang lagi ya. Siap. Saya tunjukkan.
Aja adegan lain yang memungkinkan.
Untuk bisa diketahui.
Baik, setelah itu ada momen di mana Anda dengan Hani.
Eh, Mirna dengan Hani datang.
Ya. Ada itu ada.
Coba sekarang dari Anda sendiri.
Pertama yang Anda lakukan pada saat.
Mirna dan Hani datang seperti apa? Bisa dijelaskan?
Seingat saya, saya berdiri.
Seingat saya, saya berdiri.
Seingat Anda, Anda berdiri, siapa duluan?
Yang Anda sambut? Kalau itu saya tidak ingat.
Pastinya siapa duluan yang datang ke saya.
Tidak ingat. Setelah itu?
Posisinya seperti apa? Apakah
Atau misalkan salaman.
Saja seperti apa? Ada cipika cipiki.
Anda ingat ada pelukankah?
Pelukannya ya bukan pelukan erat gitu ya?
pelukannya ya bukan pelukan erat gitu ya
Di.
Dirangkul terus dicipika cipiki.
Sekarang itu mereka.
Datang. Coba sekarang.
Ini orang yang sama dengan
Sudut pandang kamera yang sama? Inikah yang
Anda dilakukan seperti tadi yang Anda katakan?
Itu sepertinya hal yang.
Saya lakukan kepada teman saya. Sepertinya.
Hal yang Anda lakukan kepada teman Anda?
Lokasinya di sini, benar?
Lokasinya saya tidak begitu jelas karena.
Saya juga nggak ngeh di mana. Saya.
Nggak ingat di mana saya berdiri waktu.
Saya di meja itu. Tidak ingat, tapi ini.
Hani dengan Vera? Eh, Hani dengan.
Mirna? Sama, saya tidak.
Bisa melihat itu muka siapa? Tidak bisa.
Melihat muka siapa ya? Oke.
Kita di berita acara rekonstruksi.
Juga ada adegan seperti ini.
Itu Anda masih tetap pada berita acara?
Rekonstruksi bahwa Anda menyambut.
Hani dan Mirna sama seperti.
Orang-orang yang di sinilah kalau Anda bilang.
Itu mungkin bukan Anda? Sama?
Kira-kira begitu ya. Kira-kira begitu atau
Memang begitu? Iya begitu. Begitu.
Baik, setelah itu, setelah.
Mereka datang, apa yang
Anda lakukan atau Mirna dengan.
Terjadi secara cepat tau tau kita duduk.
Aja semua. Duduk secara cepat.
Ada dialog dulu antara Anda dengan.
Hani atau Mirna?
Tidak ingat saya. Tidak ada?
Basa basi pasti ada, cuma saya nggak ingat.
Ngomongnya apa tepatnya. Tidak ingat.
Waktu itu gelas ada di mana?
Tidak ingat juga. Tidak.
Ingat? Ada dialog antara.
Atau misalkan pernyataan dari.
Gelas tersebut atau minuman tersebut?
Saya tidak ingat dia.
Cuma mendadak tahu tahu dia minum gitu?
Mendadak dia minum?
Prosesnya seperti apa saya enggak.
Tahu. Sempatkah dia mengatakan
Ini dari keterangannya.
Hani mengatakan, "Eh, ini minuman siapa?"
Gitu? Kalau itu saya tahu tidak benar.
Eh, tidak benar? Saya tidak ingat Mirna.
Tidak ingat. Jadi versi.
Anda bahwa tidak ada.
Pernyataan itu dari Mirna? Basa basi.
Yang lain ada, tapi mengenai kopi saya tidak.
Kan maaf ya saksi.
Ngapain pesenin duluan gitu nanti aja.
Tunggu gue datang, itu nggak ada seperti itu.
Itu nggak ada, walaupun keterangan Hani.
Juga mengatakan bahwa seperti itu?
Ya, keterangan dia, keterangan dia.
Keterangan Hani, keterangan Hani ya. Baik.
Kalau memang seperti itu sekarang.
Apa yang Mirna lakukan terhadap
Prosesnya bagaimana detailnya.
Mendadak dia cuma ngomong aja setelah.
Minum itu waktu minumnya pun saya juga.
Tidak lihat, saya cuma ingat.
Proses minumnya tidak ingat.
Tapi pada saat itu dia ngomong.
Ini kopi OVO. Sekarang yang.
Saya tanyakan apakah minuman.
Yang Anda pesan.
Vietnamese Ice Coffee adalah minuman yang.
Diminum oleh Mirna?
Kalau itu iya. Kalau itu iya.
Dan pada saat berada di meja lima.
Anda menyatakan.
Juga tadi bahwa tidak ada.
Orang lain yang singgah atau.
Duduk di meja tersebut kecuali Anda?
Betul. Betul ya? Sehingga maksudnya.
Yang selain pelayan. Selain pelayan.
Tapi tidak duduk gitu enggak?
Dan itu memang benar minuman yang Anda.
Pesan? Betul. Betul. Setelah.
Itu setelah Mirna meminum.
Ada bilang awful. Apa?
Yang apa reaksi Anda dengan Hani?
Hani saya nggak tahu.
Reaksi saya ya cuman.
Dia nyodorin ke saya, ini cobain deh gitu.
Terus saya bilang saya cuma deketin doang.
Saya bilang, oh enggak deh gitu, saya nggak mau.
Lalu Mirna langsung minta saya ambil air putih.
Mirna minta Anda.
Ambil air putih. Sekarang Anda.
Diminta cobain nggak?
Iya, pada saat itu yang pas disodorkan itu.
Disuruh minum? Iya.
Apa reaksi Anda? Saya cuma.
Deketin sedikit tapi saya tidak mau mencoba.
Tidak mau mencoba kenapa?
Karena ya rasanya dia sudah bilang.
Full terus saya baru minum koktail.
Itu rasanya tidak baik untuk lambung saya.
Maksudnya apakah sempat juga.
Menghirup atau memang?
Langsung, cara penolakan Anda seperti apa?
Saya udah percaya aja kalau dia bilang.
Full, yaudah saya udah gak mau gitu.
Mirna menawarkan ke Hani?
Kalau itu saya tidak lihat. Kalau versinya.
Hani di persidangan dan Anda juga sudah.
Melihatnya pada saat itu.
Menawarkan kepada dia, cobain deh.
Untuk Hani dia mencoba.
Tidak. Alasan Anda?
Ada apa? Mah lambung?
Saya baru minum koktail terus rasanya.
Tapi pada saat itu saya tidak mau mencoba.
Penyuka kopi kah? Saya minum kopi.
Menyuka kopi. Terus kenapa?
Anda ya tidak sekedar.
Maksudnya ini teman saya loh.
Sudah lama tidak bertemu.
Terus habis itu dia merasakan ada yang aneh.
Anda tidak sedikit menghibur.
Dia dengan oke saya coba dulu.
Toh Anda juga yang memesankan kopi itu.
Kenapa Anda tetap menolak?
Tahu kalau saya mencoba itu bisa menghibur dia.
Sepertinya tidak seperti itu.
Tapi apakah Anda tahu bahwa dia itu lagi
Kesusahan atau kesakitan.
Atau misalkan dia merasa.
Bahwa ini benar-benar.
Tidak enak atau segala.
Macam lah. Saya tidak melihat dia kesusahan.
Dan kesakitan itu cuma rasa.
Kopi yang menurut dia awful, menurut saya.
Itu, oh ya udah begitu, saya tidak.
Pikir terlalu panjang.
Tapi intinya Anda menolak untuk.
Meminum kopi itu padahal.
Di meja itu ada tiga orang, dua.
Mencoba, cuma Anda yang menolak padahal.
Itu adalah kopi yang Anda pesan sendiri?
Benar demikian? Betul, dan saya tidak.
Demikian ya. Baik kalau memang seperti itu.
Meminum kopi itu, eh, setelah.
Mirna meminum kopi itu, Anda tadi diminta.
Untuk mengambil air putih.
Iya. Ngambil air putih. Setelah.
Air putih itu datang duluan atau
Anda datang duluan?
Saya datang duluan. Anda datang duluan.
Anda bergegaskah?
Ngambil air putih itu?
Saya merasa sih saya sedikit.
Jalan cepat. Sedikit jalan cepat.
Jalan cepat, iya. Jalan cepat.
Jadi intinya bergegas? Bergegas.
Dari meja 54 sampai ke mana nih?
Rencana saya mau menuju ke bar.
Bertemu sama satu pelayan ya.
Kira kiranya di tengah tengah antara bar dan.
Meja 54 lah. Tapi dari.
Meja 54 sampai.
Pertengahan bar itu Anda bergegas.
Berjalannya? Seingat saya.
Seingat Anda? Iya. Baik, coba kita.
Putarkan dulu dari CCTV 6.
sampingnya meja lima puluh empat
54.
Oke.
Ini, itu yang tadi Anda bilang bergegas.
Coba ulangi sedikit.
Yang Anda bilang bergegas?
Saya rasanya sih ya saya sedikit jalan lebih cepat.
Iya, cuma untuk lompatan.
Satu kali aja ini maksudnya. Coba ulangi sedikit.
Itu yang Anda bilang bergegas?
Tapi sebenarnya ya Pak, saya nggak ngerti.
Kalau itu sebegitu sensitif.
Bukan, saya tanya Anda bergegas.
Saya bandingkan sama gambar ini, sekarang apakah itu.
Yang Anda bilang bergegas, itu pertanyaan saya.
Tapi itu saya atau bukan saya nggak tahu.
Ya udah, itu tadi baju yang sama kah?
Seperti yang Anda pegang? Sama. Sama ya?
Tapi Anda kembali lagi, nggak yakin itu siapa?
Nggak yakin itu siapa?
Oke, kalau memang seperti itu.
Anda datang lagi ke meja 54.
Itu bagaimana keadaan Mirna?
Seingat saya juga.
Gak lama kemudian Mirna langsung tergeletak?
Tidak lama kemudian Mirna langsung kegeletak.
Maaf, saya mundur sedikit.
Tadi saya belum nanya mengenai.
Pada saat Mirna meminum.
Anda melihatkah sedotan itu ada di mana?
Waktu Mirna meminum.
Perhatikan, pokoknya dia langsung bilang.
Ini kopi rasanya nggak enak.
Ini kopi rasanya enggak enak.
Terus terang saya juga gak ingat.
Ada melihat Mirna melakukan adukan?
Ini kan ada warna sedotan yang sama ya?
Ini ada melihat juga bahwa ini.
Ada warna hitam lah di atas.
Tidak ingat? Baik.
Kalau memang seperti itu baik kita lanjutkan lagi.
Mirna sudah kolaps sekarang?
Waktu Anda datang lagi meminta air putih ya.
Itu apa yang kemudian.
Waktu kepala Mirna menggeletak ke belakang.
Bangunkan dia, tanyain Mirna kamu kenapa?
Memegangnya itu kaki, tangan, badan?
Sini dan sini.
Paha kiri dengan tangan.
Bagian bawah lah.
Bagian bawah, oke. Setelah itu apa yang Hani lakukan?
Hani.
Saya sebenarnya kurang ingat dia ngapain.
Tidak ingat. Setelah itu?
Sepertinya dia melakukan hal yang sama, saya ingat.
Dia juga ngomong gitu, "Mir, Mir," gitu.
Pelayan datang setelah itu?
Berdatangan, Pak, iya. Mendadak berdatangan.
Tadi juga sempat sudah dibahas sekilas.
Bahwa akhirnya Anda.
Yang tadinya duduk jadi berdiri ya?
Berdiri. Ada satu.
Dialog Anda yang Anda.
Dilakukan dengan saksi.
Saksi Devi yang dari Olivier.
Iya. Di situ bisa jelaskan.
Dialognya seperti apa? Setelah saya.
Ada menanyakan kopinya dicampur apa.
Anda mengatakan.
Kopinya dicampur apa kepada.
Setelah itu apa reaksinya Devi?
Saya tidak ingat. Tidak ingat reaksinya.
Seperti apa. Setelah.
Devi mengatakan bahwa.
Meminta Anda untuk menolong.
Teman Anda. Coba itu temannya.
Ditolongin. Ada sempat dia mengatakan.
Seperti itu? Itu tidak benar, saya tidak.
Merasa dia berkata seperti itu kepada saya.
Versinya Devi dia mengatakan.
Versinya Anda dia tidak mengatakan pada.
Dialog itu, benar. Jadi apa yang membuat
Anda pindah posisi.
Dari posisi yang tadinya ngobrol dengan Devi.
Kepada posisi di samping Mirna.
Posisi kamera 9?
Kamera 9 pada saat Mirna.
Sudah di kursi roda?
Lanjut, lanjut yang ini.
Nah, ini Anda melihat ke mana coba?
Mundur sedikit saja.
ini anda melihat kemana coba mundur sedikit saja
ini adalah kamera sembilan
Dan ini stop.
Ini Anda melihat ke arah kamera kah atau melihat ke mana nih?
Ini tapi Anda?
Itu Anda ya di sini, baik.
Memang yang Anda lakukan?
Saya lagi membiarkan teman saya ditolong sama orang.
Membiarkan teman ditolong, baik.
setelah itu coba dipercepat lagi
lagi bentar lagi
Lagi.
Di sini coba didiamkan.
Nah ini, dialog apa ini?
Saya tidak ingat pembicaraan ini apa.
Anda sedang nunjuk apa?
Tidak ingat? Tidak ingat. Tidak ingat.
Setelah ini Anda berpindah posisi, jalankan terus, berpindah posisi dari sini ke sini.
Versinya saksi Devi bahwa dialah yang meminta Anda untuk menolong teman Anda.
Kalau dari sudut pandang Anda seperti apa?
Saya tidak ingat, itu tidak benar.
Itu tidak benar, tidak ingat?
Tapi memang setelah ngobrol ini Anda pindah ke sini, benar?
Benar ya? Setelah pindah baru Anda, nah ini kan pindah nih, bergeser sebentar lagi.
Ya, pada saat itu saya juga tidak ngomong sama Devi kan, jadi Devi tidak mungkin menyuruh saya.
Iya, ini baru pindah ya ke sini?
Tapi posisi Anda benar, memang dari sini tadinya terus ke sini terus pindah ke sini, itu benar?
Betul, tapi tidak langsung diperintahkan oleh Devi.
Tidak langsung, tapi memang benar setelah itu pindah ke sini ya?
Oke, setelah pindah ke sini, setelah itu Mirna dibawa ke mana?
Ke klinik, Pak.
Ke klinik. Lewat mana? Lewat jalur ini kah atau lewat jalur bar yang tadi Anda?
Tidak ingat. Coba dijalankan lagi pakai kamera 6 jam.
Di sini tadi yang posisi.
Masih Mirna kah? Anda tahu ini siapa?
Tidak terlihat jelas tapi sepertinya iya.
Tidak terlihat jelas, baik dilanjutkan saja.
Ini baju Anda?
Nah, ini sambil jalan nih.
Itu yang tadi seperti.
itu yang tadi sepertinya saya
itu yang tadi sepertinya anda ya
Tapi untuk kamera yang tadi itu Anda yakin itu Anda ya?
Ini paper bag yang sama?
Cuma melihat bajunya.
Ini paper bag yang sama?
Itu paper bag seperti yang ada di meja Bapak?
Ini masih, ini Anda tahu ini siapa?
Orang yang di depan orang baju merah ini?
Tidak bisa dipastikan.
Tidak bisa dipastikan.
Nah, sekarang lewat mana? Lewat sini kah?
Atau lewat bar akhirnya?
Tidak ingat ya?
Ini kursi rodanya melaju ke sini ya?
Coba dilihat di kamera selanjutnya posisi bar.
Ini posisi bar yang Anda ingat Anda minta foto di daerah sini?
Iya, di daerah situ.
Di daerah situ ya?
Ini benar lewat sini?
Tidak ingat, tapi ini Anda tahu ini siapa?
Itu kelihatannya saya dan Hani.
Dan itu teman saya.
Kakinya seperti apa posisinya ini?
Iya, Bapak lihat.
Enggak, saya minta jawaban dari Anda.
Kakinya yang Anda lihat seperti apa?
Ya kakinya seperti itu, Pak.
Mau saya butuh jelasin apa lagi, Pak?
Bukan, maksud saya Anda kan berada di lokasi pada saat itu.
Saya kan tidak.
saya tapi saya juga di belakangnya dia saya tidak mau lihatnya jelas
Tapi kan sebelum Anda berada di belakang dia, Anda kan juga di depan dia sebelumnya.
Pokoknya ya saya tidak memperhatikan sampai ke kaki kaki seingat.
Tidak memperhatikan sampai ke kaki kaki ya?
Waktu dia duduk di bangku saya tahu kaki dia begini.
tapi setelah di kursi roda saya sudah tidak memperhatikan lagi
Baik, kalau memang seperti itu.
Sekarang lewat sini benar ya, lewat depan bar?
Saya tidak ingat.
Tapi ini benar Anda dan Hani ya?
Kelihatannya itu saya dan lain lain.
Karena saksi Hartono bilang dia waktu Mirna lewat dia itu berada di lewat belakang tempat duduk dia.
Faktanya dia lewat bar, bukan lewat situ.
Yang dia katakan bahwa sempat bergeser tempat duduk.
mirna lewat belakang tempat duduk dia
Sekarang faktanya kan tidak.
Keberatan, itu kesimpulan saudara.
Ini CCTV dengan cara pandangmu.
Tadi terdakwa juga bilang lewatnya lewat sini.
Jangan simpulkan. Tanya saja. Tidak perlu berdebat, ya. Tanya.
Supaya tenang, tidak perlu berdebat.
Sekarang jaksa tanyakan kepada terdakwa.
Baik, terima kasih yang mulia.
Setelah dari sini, ke mana lanjutannya?
Lanjutannya ke klinik.
Yang tadi Anda bilang itu ke klinik.
Setelah dari klinik itu ke Abdi Waluyo.
Sekarang saya langsung ke Abdel Walio.
Ada siapa yang di Abdi Waluyo pada saat itu bersama dengan Mirna?
Ada Arief dan Hani.
Dan saya Mirna berempat.
Arief, Hani, saudara terdakwa, Mirna juga dibawa pada.
Masih bernafas Mirna?
Saya tidak tahu, Pak. Tidak tahu. Pada saat.
Anda maksud tidak tahu seperti apa?
Anda tidak berusaha untuk mengetahui?
Saya kalau ditanya begitu saya juga bingung.
Sekarang pada saat di Abdi Waluyo.
Di situ sempat ada keterangan juga.
Dari Pak Darmawan, saksi Darmawan.
Ada juga dari Hani.
ada juga dari
Hani.
Ini.
Ada juga dari.
Apa.
Saksi dari Abdi Waluyo.
Bahwa saudara itu asma.
Sempat terserang asma, benar?
Waktu kapan itu?
Waktu pada satu momen di rumah sakit tersebut.
tapi momen tersebut
Satu momen itu setelah Mirna dinyatakan meninggal kah?
Atau memang pada saat perawatan atau seperti apa?
Pada saat Mirna meninggal.
Mirna sudah meninggal.
Pada saat lagi apa tiba-tiba Anda itu?
Saya tidak ingat.
Apakah itu sering?
Sesak itu sering atau asma itu sering?
Pada kondisi stres saya sesak napas sering.
Sering, sesak napas itu maksudnya asma?
Karena keterangan saksi Abdul menyatakan tidak ada kondisi yang khas dari orang asma itu suara mengi itu.
Iya, waktu kecil saya pernah sesak napas begitu.
Tapi diagnosanya itu ya, oh ya mungkin asma gitu.
Tapi saya tidak pernah kena melakukan perawatan apa pun.
Namun setelah saya dewasa itu sedikit jarang.
Cuma saya diingetin aja saya nggak boleh terlalu ngos ngosan.
Tapi Anda bilang kepada Hani dengan orang di Abdi Waluyo bahwa Anda asma ya?
Walaupun tidak ada ciri ciri orang asma menurut keterangan saksi dokter itu.
Lupa, jadi sekarang lupa?
Baik, dari saya sementara cukup, dilanjutkan.